Mantan Kepala Badan Intelijen Negara periode 2001.
Hendro Priyono menilai Kabinet Indonesia Maju sebagai kabinet technicolor.
Diisi oleh individu dengan berbagai macam kelebihan.
Namun Hendro juga menyoroti adanya penempatan individu yang tidak sesuai dengan kepakaran.
Selain sidang kabinet bersama, pembuatan mekanisme tata kerja dan kerjasama.
Antar sektor dan subsektor kementerian.
Perlu disusun untuk mengatasi kekurangan akibat kesalahan penempatan.
Terkait penunjukan Prabowo sebagai Menteri Pertahanan.
Dan Jenderal Purnawiran Fahrul Razi sebagai Menteri Agama.
Hendro menilai hal ini disesuaikan dengan tantangan yang ada.
Dengan penempatannya Pak Prabowo di Kementerian Pertahanan.
Tentu saja itu fungsi bisa dijabarkan dalam pekerjaan yang lebih mumpuni.
Oleh seorang Prabowo yang sudah sampai letnan jenderal.
Berwawasan kebangsaan, dan banyak tahu tentang ancaman gangguan hambatan yang dihadapin ini.
Begitu juga Pak Fahrurrazi, dia seorang militer.
Berdasarkan apa yang saya bilang tadi.
Yang di Kementerian Agama banyak kelemahan ideologis seperti terpapar.
Radikalisme, kemudian adanya pat-pat gulipat yang kata presiden di situ banyak.
Korupsi, manipulasi yang perlu diungkap.
Menteri Agama Fahrul Razi akan mengedepankan langkah hukum untuk mengatasi masalah radikalisme di tanah air.
Fachrul juga menepis adanya kekhawatiran upaya pemberantasan radikalisme menggunakan cara militer.
Fahrul Razi menyatakan akan terlebih dulu melakukan upaya dialog untuk mengatasi masalah radikalisme di tanah air.
Namun bila dialog tak berhasil, Fahrul akan mengambil jalur hukum.
Fahrul yang berlatar belakang militer membantah adanya kekhawatiran.
Sejumlah pihak terhadap cara yang akan diambil untuk memberantas radikalisme.
Namun mantan tentara ini memastikan tegas bersikap mengatasi radikalisme.
Sebab radikalisme berbahaya bagi persatuan dan kesatuan bangsa.
Nggak ada cara militer, yang ada cara hukum.
Kalau memang dia sudah pantas atau sudah pantas ditindak secara hukum. Tidak ada militer.
Mungkin yang dimaksud militer itu, wah, kalau ketegasan sikap ya.
Sebagai mantan tentara tentu saya punya ketegasan sikap.
Tegasan sikap itu maksudnya tadi seperti itu.
Kalau memang sudah tidak bisa lagi dibina, ya kita minta lakukan langkah-langkah hukum.
Setelah dilantik menjadi Menteri Agama, Fahrurrazi mengajak masyarakat Indonesia bertoleransi antar umat beragama.
Fahrul menegaskan agama Islam merupakan agama yang mengajarkan untuk
Toleransi itu penting karena ya Islam pun sebagai agama yang dianut oleh sebagian besar rakyat Indonesia.
Mengajarkan toleransi sangat kuat.
Dan ayat-ayatnya pun ada tentang itu.
Dan kita ajak sama-sama.
Kan mudah saja itu toleransi itu.
Bagaimana kita memberi kesempatan orang lain melakukan kepercayaannya.
Dan mereka juga melakukan kesempatan pada kepercayaannya.
Kita pasti nggak akan ikut kepercayaan dia dan dia pun tidak ikut kepercayaan kita.
Tapi kita berikan kesempatan yang sama.
Untuk dia melakukan ibadahnya.
Itu aja, enteng aja.
Menteri baru di bidang Polhukam. Pendekatan keamanan bisa dilihat dari komposisi beberapa kementerian yang diisi unsur polisi.

Melawan. Mengetahui dan menaati rambu-rambu ini, kita akan bahas malam ini.
Adi Prayitno, analis komunikasi politik UIN Jakarta. Mas Adi, selamat malam. Terima kasih sudah hadir. Malam, Putri. Dan juga ada Pak Trubus Radiansyah, akademisi kebijakan publik Universitas Trisakti.
Pak Trubus, selamat malam.
Terima kasih sudah malam hari ini di studio.
Saya ke Mas Adi dulu.
Mas Adi, kalau misalnya sekarang dilihat pemilihan menteri-menterinya ya.
Ini kemudian kalau ditarik ke belakang berkaitan dengan timeline.
Di masa akhir jabatan kemudian ada serangan kepada Menko Polhukam.
Apakah kemudian memang Anda melihat ada ketakutan?
Ada kewaspadaan yang sangat sangat luar biasa dari pemerintah ini.
Dalam pembentukan Kabinet Indonesia Maju?
Kalau saya sih membaca secara utuh ini bukan untuk melawan radikalisme secara umum.
Kalaupun toh ada jenderal purnawirawan polisi dan tentara.
Itu karena satu akomodasi politik.
Yang kedua memang sebagai upaya untuk membantu Jokowi menuntaskan program keduanya.
Ada Pak Tito, ada Pak Prabowo dan semacamnya.
Adalah orang orang yang selama ini tidak pernah bersinggungan dengan radikalisme dan seterusnya.
Jadi ini pure soal politik, akomodasi dan sharing power.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya juga aneh kalau tiba tiba Kementerian Agama ini bicara tentang radikalisme.
Anehnya karena kalau dilihat struktur dan anatomi semua persoalan yang ada di bangsa.
Saya kebetulan survei 3 minggu lalu, pertama itu persoalan kemiskinan.
Jadi ketika ditanya kepada publik apa masalah utama yang dihadapi Jokowi 5 tahun ke depan.
Kemiskinan itu menempati posisi pertama.
Diulang-ulang terus sama rakyat.
Yang kedua adalah membuka lapangan pekerjaan.
Yang ketiga mengurangi angka kemiskinan dan pengangguran.
Yang keempat, infrastruktur yang dibangun masif menggunakan dana yang cukup luar biasa.
Ini mampu mendistribusikan harapan harapan kerja di mana mana.
Jadi saya sempat juga misalnya bertanya teman teman di lapangan.
Bagaimana dengan radikalisme dan seterusnya.
Merasa tidak ada ancaman sebenarnya secara publik.
Ini yang saya kira ada.
Itu sisi rakyat, tapi berarti ada berbeda sisi rakyat dan sisi pemerintah.
Inilah yang saya kira perlu diterjemahkan.
Apa yang disebut dengan radikalisme menurut teman teman.
Radikalisme dalam pemikiran, tindakan atau politik.
Karena banyak orang kok yang beragama, ada yang disebut dengan klaim kebenaran.
Saya orang Islam cenderung menganggap hanya agama saya lah yang paling benar.
Sementara agama yang lain yang salah.
Itu banyak dan hampir terjadi dalam semua negara.
Apakah orang yang seperti ini disebut sebagai radikal atau tidak?
Tapi ada juga sebagian orang yang menganggap saya orang Islam paling benar.
Dan yang lain layak dibunuh.
Mungkin orang yang seperti ini.
Disebut sebagai radikal atau.
Ketika ada orang yang mencoba untuk mengganti demokrasi dengan khilafah.
Apakah ini yang disebut dengan radikal?
Jadi jangan sampai terjebak pada satu stigmatisasi yang terlalu mengeneralisir persoalan.
Sehingga atribusi yang terlampau menonjol bukan pada subtansi.
Jangan-jangan melihat orang jenggotan, celana ngatung disebut radikal.
Atau jangan jangan mereka pakai jenggotan karena anak BEM misalnya.
Anak band suka gaul kan pakai atribusi jenggotan.
Atau dia pakai celana.
dia pakai celana ngatung karena ga punya baju lagi
Dan nggak punya celana lagi.
Kalaupun toh radikalisme ditempatkan sebagai persoalan utama kebangsaan.
Jangan sampai salah mendiagnosa apa yang disebut dengan radikalisme.
Ini yang kemudian kita tidak inginkan.
Seakan akan radikalisme ini menjadi satu top of mind.
Yang menjadi persoalan kita keempat.
Bahwa betul radikalisme itu ada.
Tolong sampaikan kepada publik yang model seperti apa.
Yang harus kita lawan bersama.
Saya kira untuk Indonesia, NKRI dan Pancasila.
Semua orang tidak akan bertoleransi dengan orang yang ingin merubah itu semua.
Cananto, Anda juga sepakat soal itu memang.
Saat ini itu belum menjadi fokus?
Atau Anda melihat justru seperti kacamata pemerintah?
Radikalisme saat ini menjadi ancaman terbesar.
Dan harus paralel diselesaikan dari berbagai lini.
Katakanlah dari Kementerian Pertahanan.
Kementerian Dalam Negeri dan Agama.
Ya kalau saya melihatnya.
Agaknya ke situ ya.
Karena agak menempatkan orang-orang di samping komposisi bagian dari kompensasi politik.
Tapi narasi 5 tahun sebelum.
Periode pertama juga sudah.
Isu ini sudah sering.
Bahkan menjadi isu yang sangat selalu dibesar-besarkan.
Bahkan ada aktivitas yang memang untuk merubah opini dan sebagainya.
Sehingga ada kejadian-kejadian.
Persoalannya saya kira.
Pertama, kenapa harus Menteri Agama?
Padahal di dalam bentuk radikalisme.
Kementerian bukan di Kementerian Agama.
Yang paling banyak yang memungkinkan.
Saya melihat bahwa tidak.
Kementerian Agama harus ngurusin tentang radikalisme.
Nilai keagamaan itu harus masuk ke semua kementerian seharusnya.
Bagaimana mengatur masjid-masjid yang ada di.
Atau masjid-masjid yang ada di BUMN.
Saya kira itu cara cara yang melakukan pendekatan untuk melakukan perubahan.
Radikalisme jangan selalu dijustifikasi atau dicap kepada satu agama.
Timbul stereotip kalau ada yang simbol simbol begitu.
Dan menurut Anda
Agak sedikit salah kaprah di sini.
Ini dibebankan kepada Kementerian Agama soal radikalisme?
Saya kira agak salah kaprah.
Bukan tugasnya Menteri Agama juga.
Menteri Agama itu kan salah satunya adalah bagaimana nilai-nilai keagamaan.
Bisa masuk semuanya.
Kan ada aparat keamanan yang misalnya.
Selama ini yang menangani bukan Menteri Agama.
Kalau misalnya itu dilakukan.
Semuanya adalah potensi bahwa orang melakukan pemahaman yang berbeda.
Dakwah yang seperti apa yang harus di-create oleh Menteri Agama.
Jadi bukan malah mengatasi seperti itu.
Yang memang bukan tupoksinya.
Maka nanti akhirnya akan berhadapan dengan apa yang mau disampaikan.
Kalau misalnya mau gebuk tentang kepada kelompok kelompok itu.
Dia akan berhadapan dengan apa nilai yang mau disampaikan kepada orang orangutan itu.
Untuk mengajak mereka.
Kementerian Agama kan bagaimana mengayomi semua.
Tidak hanya satu kelompok atau satu agama saja.
Semuanya aja ayomi.
Kalau misalnya terorisme atas nama kebangsaan.
Semuanya diberlakukan dong.
Sekarang harus diturunkan narasinya bahwa tidak.
Terorisme itu bukan di dasar agama.
Siapa pun yang akan mengganggu tentang kebangsaan.
Baru kita menganggap bahwa itu dianggap teroris.
Bukan hanya Menteri Agama.
Semua kementerian seharusnya.
Ada orang yang selama ini dipersepsikan.
Tentang penyimpangan pemahaman.
Kalau saya melihat.
Sah sah saja orang itu melakukan ini.
Kehadiran negara memberikan pemahaman sesuai dengan agama yang.
Kalau Muhammadiyah selalu wasatiyah lah.
Bagaimana keagamaan kita.
Orang lain kalau berbeda ya.
Maka tanggung jawab kami.
Untuk memberikan penjelasan terus menerus.
Fungsi kami ya begitu.
Narasi yang kemudian.
Akan disiapkan untuk merangkul.
Gitu kurang lebih ya.
Nah, itu kemudian apakah sudah disiapkan atau belum?
Tapi ada yang tadi mengatakan ini.
Kalau misalnya sudah dialog.
Hukum seperti apa?
Yang mau dipakai.
Selama ini kan.
Penanganannya pasti penangkap.
Harus ada penjelasan yang utuh.
Pendekatan tentang radikalisme itu.
Tidak bisa dilakukan dengan.
Harus dilakukan pemberantasannya dengan cara budayanya.
Kita harus berhadapan dengan negara terus.
Tafsiran tentang radikalisme.
Sudah diatur oleh.
Masyarakat yang berbeda.
Tapi menurut saya.
Jangan hanya fokus ke Kementerian Agama.
Kalau bisa dilihat.
Karena ada juga yang mengatakan.
Beberapa orang ditempatkan di kementerian-kementerian tertentu itu.
Ada hubungannya dengan.
Untuk dalam tanda kutip pembersihan.
Katakanlah banyak ASN yang kemudian.
Dikatakan sudah terpapar radikalisme.
Itu kemudian yang sekarang dikatakan.
Mendagri dengan pendekatan-pendekatan tertentu.
Kalau misalnya dari sisi kebijakan publik,
Apa yang bisa dilakukan untuk itu?
Untuk screening lah.
Iya, kalau menurut saya kan begini.
Jadi dalam konteks kebijakan publik.
Formulasi yang dibangun oleh pemerintah itu kan adalah.
Bagaimana kita menghadapi tiga persoalan.
Yang ke depan itu.
Satu masalah SDM.
Yang kedua masalah apa namanya.
Dan ada satu lagi ya.
Masalah masalah lain yang terkait dengan itu.
Nah, kemudian dari situ.
Kemudian formulasinya oleh pemerintah.
Dalam ini presiden kan.
Nah, presiden membuat formulasi.
Ke menteri menteri yang ditempatkan itu ya.
Kita bayangkan seperti orang main sepak bola.
Kalau sepak bola itu di situ ada namanya striker.
Nah, strikernya siapa ini?
Strikernya tentu ditempatkan Menko Polhukam.
Nah, Menko ini sebagai striker.
Yang kedua adalah di situ ada lini tengah kan.
Lini tengah ini kan harus kompak.
Lini satu, lini dua.
Lini tengah itu bisa bayangkan sebagai Kementerian Mendagri.
Dan satu lagi adalah Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Nah, di bawah itu adalah backnya.
Backnya adalah Kementerian Agama.
Nah, karena itu yang terakhir adalah menurut saya ya.
Sebagai penjaga gawangnya tentu kementerian ini.
Punya Pak Prabowo itu.
Kementerian Pertahanan kan itu.
Nah, dalam formulasi seperti itu.
Maka seperti apa dikatakan oleh rekan rekan saya tadi.
Intinya kan sebenarnya.
Radikalisme itu adalah.
Kita harus membedakan bahwa ada radikalisme yang konteksnya agama.
Jadi ini konteksnya agama gitu ya.
Ada radikalisme konteksnya kebangsaan.
Kalau agama itu memang ya ada khilafah.
Ada apa yang selama ini didengung dengungkan kan gitu.
Dan itu masalah yang sudah lama sebenarnya sejak.
Sejak Indonesia merdeka sudah ada itu persoalan.
Makanya ada 7 kalimat yang dihilangkan itu dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 45 kan itu ada itu.
Nah, tetapi kemudian berikutnya adalah mengenai kebangsaan.
Nah, kebangsaan ini kan yang menganggap Pak NKRI harus di ini.
Pancasila harus diganti.
Nah, ini kan penegakan Pancasila kan.
bagian dari itu semua.
Sehingga bagaimana cara nanti di lapangan tentu kemudian dilakukan screening screening gitu kan.
Artinya screening adalah ini tingkat implementasi.
Implementasi ini kementerian-kementerian misalnya.
Untuk menteri apa.
Kemendagri tentu kan sudah diindikasi di situ misalnya.
Karena ini persoalannya kan kita dimain di persepsi.
Iya, persepsi, betul.
Jadi persepsi ada kecurigaan radikal.
Radikalisme itu kan dari kata radik.
Radix itu kan akar.
Satu paham.
Yang ingin mengendaki perubahan yang seakar akarnya sistem.
Kalau perlu dengan cara kekerasan lah.
Itu yang menjadi persoalan itu.
Nah, ketika itu mau diimplementasikan ya.
Dalam kebijakan publik.
Maka kemudian adalah misalnya Kementerian Dalam Negeri ya.
Aparatur sipil negara yang ada di lingkup itu harus dibenahi kan.
Jadi dibersihkan hal-hal yang ini.
Kalau perlu memang dilakukan tindakan kategorinya adalah penegakan hukum.
Paling tidak adalah merujuk kepada.
Bukan undang-undang PP lah.
PP 53 tahun 2010 tentang kedisiplinan pegawai negeri.
Nah, kemudian kalau misalnya Kementerian Agama tadi yang disinggung.
Nah, Kementerian Agama ini sebenarnya radikalisme hanya menyangkutnya kan ke hulunya.
Hulunya adalah masa pendidikan.
Pendidikan ini apakah sudah ini.
Nah, selama ini kan muncul persepsi persepsi doang sebenarnya.
Apakah benar kenyataannya radikal?
Ini pertanyaan tadi.
Nah, ini kalau orang kebijakan publik kan lihatnya.
Mappingnya seperti apa?
Seperti apa sih konkretnya gitu ya.
Kan belum tentu pondok pesantren itu misalnya.
Dianggap sebagai radikal.
Kemudian ternyata dalamnya radikal belum tentu juga gitu.
Oke, baik.
Baik.
Satu hal yang perlu dibahas bersama.
Ini rambunya harus sudah jelas sejak awal. Gitu.
Karena memang kemudian ada ketakutan-ketakutan yang muncul sekarang.
Misalnya dari beberapa pihak.
Kemudian aktivis HAM mengatakan.
Takutnya kemudian ada kekuatan-kekuatan yang digunakan untuk membungkam lawan.
Itu kan yang tentu harus diwaspadai sekarang kan.
Sampai itu terjadi.
Nah, kita akan membahas itu setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Cananto, kalau bisa dilihat sekarang.
Kalau misalnya dikatakan.
Apakah benar kalau misalnya dikatakan bahwa pemerintah sekarang itu
Memiliki ketakutan yang sangat besar terhadap radikalisme.
Atau Anda menganggap
Ini masih upaya yang biasa-biasa saja?
Yang bisa dilihat.
Kalau takut sih enggak ya.
Saya melihat bahwa komposisi ini.
Kan banyak ke manajemen taktis ya.
Ada kayak tentara-tentara itu kan taktis sebenarnya.
Selanjutnya mungkin ingin berupaya untuk melakukan aktivitas.
Yang agak taktis ke masyarakatnya.
Bisa saja begitu kan.
Berdasarkan kriteria atau persepsi atau budaya masyarakat.
Ini yang selama ini kan.
Terlalu tinggi mengawang-awang.
Sekarang mungkin dia berupaya untuk memasukkan.
Pola pendekatan yang sesuai.
Agar tidak timbul narasi narasi yang seperti yang kita ungkapkan tadi.
Saya melihatnya bahwa ini salah satu upaya.
Tapi yang paling penting sebenarnya.
Tidak hanya soal teknis caranya.
Nilai itu mau dibawa ke mana?
Yang sehingga menerapkan teknisnya.
Saya tadi mengatakan ini akar budaya yang perlu dilakukan pendekatannya.
Pola-pola militer masuk di dalam konteks.
Karena ada data dari Al Qaidar.
Di tahap pertama jumlah, katakanlah JAD ya.
Setelah ada pelarangan.
Meningkat justru jadi 200 ribu. Iya.
Semakin ada digembar-gemborkan.
Maka semakin orang pengen mencari tahu.
Maka persepsi silent untuk merubah kebangsaan ini.
Itu harus digencarkan ulang.
Mereka kan gencar.
Melakukan lewat media juga gencar.
Maka sekarang harus digencarkan juga narasi kebangsaan yang dilakukan di media.
Sehingga pertarungan informasi.
Itu terus terjadi.
Tapi problemnya seperti yang dikatakan Bang Adi.
Apakah itu menjadi persoalan di masyarakat?
Jangan-jangan persoalan pertama memang masalah kemiskinan.
Ini juga harus segera dibenahi deh.
Itu yang seharusnya menjadi tantangan terbesar.
Ketimbang kita selalu mempersepsikan atau menggerakkan tentang narasi itu.
Memang ada misalnya.
Teman-teman yang berupaya untuk melakukan kekerasan.
Memang ada kan.
Saya kira tidak bisa dipungkiri.
Itu kan bisa diatasi.
Kan mereka punya perangkat.
TNI Polri juga memiliki perangkat untuk.
Sekarang semua narasi.
Sekarang tinggal bagaimana karena ini peningkatan SDM.
Maka saatnya sudah memulai kepemimpinan ke depan untuk.
Membuat satu narasi narasi kebangsaan yang sangat kuat.
Sehingga masyarakat juga senang.
Jadi kan ini kan pertarungan.
Ini narasi dianggap radikal.
Senang mereka ikut.
Ternyata ini nggak senang.
Gitu loh. Jadi sekarang yang harus dibuat.
Ini harus disenangkan juga.
Sehingga mereka ikut.
Soal ideologi itu misalnya kemudian.
Ada pendekatan ideologi-ideologi yang agak radikal.
Itu kan berkaitan dengan kepuasan ya.
Kembali kan kepuasan, persepsi diri dan lain sebagainya.
Mas Adi, kalau misalnya soal itu.
Kalau menurut Anda,
Pendekatan yang selama ini dilakukan pemerintah.
Apakah sudah cukup tepat?
Misalnya katakanlah pasti ada deradikalisasi.
Ada, tapi kan memang akhir-akhir ini banyak yang ditangkepin.
Kemudian pasca penusukan juga banyak yang ditangkepin. Memang.
Memang itu harus dilakukan atau bagaimana?
Kelompok kelompok radikal ini tidak bisa menggunakan cara cara kekerasan.
Atau digebuk dengan istilah yang lain gitu ya.
Betul bahwa itu bisa dilakukan.
Tapi kalau sudah proses semua dilakukan tidak menyelesaikan persoalan pun.
Nah, saya menangkap orang yang disebut dengan radikal.
Memang agak sedikit absurd setelah HTI itu dibubarkan.
Lalu kepada siapa tangan kita ini ingin menunjuk kelompok radikal itu?
Apakah yang disebut dengan PKS disebut partai Taliban dan seterusnya.
Jadi tunjukkan datanya kepada publik.
Sehingga ini tidak menjadi konsumsi elit.
Misalnya di Madura, ada berapa kelompok radikal di situ.
Biar di situ ada dakwah-dakwah yang melakukan deradikalisasi.
Begitupun di daerah lainnya.
Jadi kalau pemerintah aparat punya data.
Orang yang dianggap radikal, share ke masyarakat.
Biar diajak bicara, diajak diskusi.
Karena tanggung jawab radikalisasi itu bukan hanya milik elit.
Bukan hanya milik menteri, bukan hanya milik presiden, tapi milik kita.
Informasi itu bukan termasuk informasi rahasia menurut Anda?
Nah itu dia yang 200 ribu pengikutnya dari mana datanya?
Harus di share berdasarkan provinsi.
Kan misalnya masyarakat kita kan luas, Bud.
Ada ulama, ada ustadz ustadz yang saya kira ingin berdakwah.
Bagaimana mengajarkan Islam.
Mengajarkan agama yang santun dan toleran.
Ini yang saya kira harus ada civic engagement.
Nggak bisa menggunakan pola pola pendekatan militeristik.
Dengan cara cara kekerasan.
Kalau di Jakarta misalnya ada 5.000 orang radikal.
Biarkan tokoh masyarakat itu yang diutus berbicara.
Bukan tentara yang datang, kan begitu sebenarnya.
Ini yang kemudian datanya harus di publik.
Jangan jangan data ini tidak sesuai dengan kenyataan.
Karena kategorisasi radikalisme itu longgar.
Tiba tiba ada yang celana cingkrang dan jenggotan disebut radikal.
Tiba tiba ada orang yang mau sholat ke masjid on time disebut radikal.
Gara gara ada orang pengajian hanya mengundang kelompoknya saja disebut radikal.
Kan longgar sekali.
Bagi saya radikal itu satu.
Ketika ada orang yang ingin mengganti Pancasila dengan dia radikal.
Ketika ada orang yang mengkafirkan dan membolehkan orang lain dibunuh, dia radikal.
Tapi kalau dalam level keyakinan.
Dan dia tidak mengganggu yang lain, itu bukan radikal.
Jadi jangan terjebak pada satu atribusi yang menurut saya berlebihan.
Dan menurut Anda pemerintah sudah terjebak di situ?
Mungkin ada upaya-upaya untuk memberantas radikalisme setiap BUMN.
Oke, kita hormati dan kita dukung.
Tapi problemnya adalah apa yang dilakukan oleh pemerintah 5 tahun, 10 tahun belakangan.
Kita ingat ada sosialisasi empat pilar kebangsaan kok.
Itu dilakukan oleh semua anggota DPR di seluruh provinsi, di seluruh prima.
Setahun 5 kali Anda bayangkan.
Bicara tentang Undang-Undang Dasar 45, bicara tentang Pancasila.
Bhinneka Tunggal Ika, dan NKRI.
Ini saya kira programnya tidak terukur.
Apakah feedback selama ini yang disebut dengan radikalisasi berkaitan dengan sosialisasi empat pilar?
Apakah memang sudah dilakukan menjangkau kelompok kelompok yang dianggap radikal?
Kita cukup khawatir memang kalau radikalisme ini semakin menguat atau tidak.
Tapi tolong juga share datanya ke kita per daerah, kalau bisa per setiap rumah.
Biar masyarakat engage, ikut terlibat di dalamnya untuk menyadarkan orang yang disebut radikal itu.
Biar kembali ke jalan yang benar.
Kan begitu sebenarnya.
Jadi radikalisme ini adalah tanggung jawab.
Radikalisme ini harus collective consciousness yang memang sejak saat ini itu harus kita lawan.
Saya juga akui, Put.
Memang saat ini ada kecenderungan kecenderungan orang itu yang disebut dengan muslim tanpa masjid.
Orang belajar agama bukan dari masjid, bukan dari pesantren, bukan ke tempatnya Cak Nanto.
Dia Muhammadiyah, bukan.
Tapi ada orang beragama belajar di Twitter, dari Facebook, dari Google.
Dan kemudian diyakini kebenaran itu dan menganggap orang lain salah.
Menurut saya, bagaimana kelompok kelompok ini teridentifikasi, diamputasi pengaruhnya menjadi penting.
Saya kira sebagai peneliti, sebagai dosen dan mantan alumni pesantren gitu ya, cukup siap untuk mendakwakan orang atau kelompok yang terindikasi radikal itu.
Datanya tolong di share secara publik aja.
Di setiap kecamatan, bahkan di setiap RT RW.
Tunjukkan siapa itu yang radikal, kan enak kita sasarannya.
Terhadap orang orang yang dianggap.
Merongrong negara, anti Pancasila.
Pendekatannya harus dakwah dulu tapi kan?
Harus dakwah dulu ya.
Oke, karena kalau selain itu mungkin agak sulit maksudnya.
Pak Trubus, jadi kalau misalnya soal kebijakan publik, artinya di sini ada kegagalan selama 5 tahun terakhir.
Kalau kemudian sekarang toh kemudian tambah tumbuh subur, kemudian ada soal juga program-program deradikalisasi.
Anda melihat itu tidak berjalan cukup baik selama ini?
Iya, saya lihat memang kalau kita jarak dari cara berpikir namanya teori.
Rasional komprehensif namanya ya. Itu kita lihat memang ada hal-hal yang memang apa namanya.
Nggak berhasil gitu loh di dalam menangani.
Karena kita kan misalnya punya di Kementerian Agama itu ada 45 ribu loh orang-orang yang bisa diturunkan.
Diterjunkan untuk memberikan ini.
Dan tadi juga sudah empat pilar juga sudah dilakukan.
Tetapi persoalannya adalah ini semua bersumber kepada political will dari masing masing ini.
Apa namanya, pemerintah sendiri.
Kementerian dan pemerintah dalam hari ini.
Nah, inilah yang kemudian mungkin Pak Presiden.
Lihatnya seperti jangan ada lagi visi menteri, yang ada visi presiden kan gitu.
Ini kan satu upaya dalam rangka untuk penanganan secara keseluruhan.
Nah, satu lagi yang disampaikan apa tadi adalah mengenai partisipasi publik.
Nah, partisipasi publik ini memang harus segera dilakukan dengan ini upaya adalah supaya masyarakat punya daya tahan gitu loh.
Daya tahan terhadap ajaran-ajaran ideologi yang seperti yang agak berbau penyimpangan.
Sebenarnya perilaku menyimpang itu tidak semuanya negatif kan.
Karena pengertiannya kan dalam konteks ada dalam ilmu sosiologi hukum itu namanya orang berperilaku menyimpang.
Nah, menyimpang ini tidak semata mata kemudian dianggap itu negatif menunjukkan kehancuran, tidak juga gitu.
Karena memang sesuatu namanya manusia ya dia berperilaku.
Nah, penegakan hukum yang bagaimana kemudian tentu penegakan hukum yang menurut saya ini yang lalu tidak dilakukannya terlalu gegabah gitu menurut saya.
Orang yang nggak suka terus ditangkap, kemudian di inilah ini malah akhirnya bukan lagi.

Jadinya bertambah kan.
Nah, itu yang data dari tadi disampaikan kan memang kelihatannya bertambah tambah banyak dan pada akhirnya sifat sifat memusuhi kepada negara ini kan ini persoalan kalau kebijakan publik ada relasi negara antar dan masyarakat.
Society ini nggak baik jadinya gitu karena trustnya tadi.
Nah, ini trustnya ini rasa percayanya di menurun.
Nah, ketika menurun ini rupa rupanya pemerintah mengganti polanya.

Tahun pertama ini menurun kondisinya itu.
Jadi karena kondisi menurun sebenarnya persoalan tidak hanya di situ.
Karena persoalan memang marginalisasi.
Ini kondisi ekonomi yang memang ini.
Nah, itu memancing radikalisme gitu lah.
Ada kekecewaan ya.
Kekecewaan, rasa marah kan, rasa dengan harga-harga yang begitu naik terus, ekonomi yang sulit. Kekecewaan dan ketidakpuasan.
Misalnya kan begitu, ini kan juga nggak pernah dipahami secara menyeluruh oleh pemerintah.
Memang ada ini Mbak, ada gap kelihatannya antara negara dalam ini pemerintah dengan yang namanya society masyarakat itu sendiri.
Sehingga kebijakan publiknya kelihatannya ini jadi nggak tepat gitu.
Nanti setelah jeda kita bahas sekarang, bagaimanapun kan radikalisme kemudian berkait juga dengan stigma.
Memastikan ada rambu-rambu yang kemudian bisa dikontrol oleh publik.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kita sudah berada di segmen terakhir. Mas Adi, rambunya sekarang bagaimana? Memastikan bagaimanapun tetap harus ada yang diperhatikan kan. Kalau misalnya Anda tadi mengatakan deskripsi atau definisi soal radikalisme.
Dan bagaimanapun ini ada stigma kan, pasti itu pasti akan menempel.
Betul, ya saya kira ke depan memang pemerintah, menteri harus membuat definisi yang secara tegas tentang siapa itu radikal.
Tunjukkan orangnya, tunjukkan kelompoknya, tunjukkan jaringan dan lembaganya.
Sehingga jelas cara mengidentifikasi dan menyelesaikan persoalan.
Inilah yang kemudian saya bilang dari awal jangan sampai salah diagnosa.
Kemudian mengeneralisir semua persoalan seakan akan radikal.
Yang kedua, kalau sudah ketahuan barang orang.
Institusi dan jaringannya, pola yang pertama kali dilakukan adalah cara cara yang persuasif.
Diajak berdiskusi, diajak berdialog untuk mengajak kembali ke jalan yang benar.
Ihdinas siratal mustaqim.
Ajari dia bagaimana mencintai Indonesia, ajari dia bagaimana mencintai NKRI dan Pancasila.
Kalau sudah melalui proses pembinaan, dialog dan diskusi.
Saya kira memang cara cara ekstrim seperti cara cara tentara ini perlu dilakukan, ditangkap.
Dengan satu catatan, ditangkapnya pun juga harus dilakukan.
Bagaimana dia itu pikiran pikiran radikalnya juga hilang.
Sebenarnya bukan radikal, tapi teridentifikasi radikalisme.
Itulah yang saya kira hal hal yang sifatnya artifisial berkaitan dengan radikalisme itu jangan masukkan dalam definisi radikalisme.
Seperti celana cingkrang, jenggot, kemudian rajin datang ke masjid dan semacamnya.
Ini yang menurut saya definisi yang terlampau longgar dan agak bias.
Ini yang kemudian dikhawatirkan oleh kelompok kelompok aktivis, terutama aktivis HAM.
Sehingga akan menghambat orang orang yang sebenarnya dia ingin menjalankan kebebasannya beribadah.
Cuma karena tersemaktisasi dan pola pikirnya seakan akan radikalisme itu menjadi ancaman.
Sehingga upaya upaya yang dilakukan membabi buta.
Jadi diagnosisnya harus jelas sehingga ngasih obatnya pun juga bagus gitu loh.
Ini kalau sudah salah diagnosa, ngasih obat salah, ya orang jadi mati, nggak jadi hidup gitu ya.
Jadi ini yang saya kira menjadi penting, injeksi pemikiran pemikiran kebangsaan.
Melalui cara cara yang persuasif terhadap kelompok yang sudah ketahuan.
Melakukan radikalisme jauh lebih penting ketimbang menggunakan cara cara kekerasan.
Dan agak sedikit naif kalau radikalisme itu justru tumbuh dan besar di kementerian kementerian BUMN.
Lalu menterinya ngapain aja selama ini gitu loh. Apakah mereka tidak pernah datang ke musola? Apakah mereka tidak pernah datang ke masjid?
Itu juga menjadi pertanyaan penting.
Jangan-jangan kelompok kelompok radikal ini kuat menguasai masjid, menguasai musola.
Karena orang-orang yang moderat dalam kementerian itu tidak pernah ke masjid gitu ya.
Mungkin dia sholatnya di tempat yang lain.
Ini yang saya kira juga harus menjadi catatan penting bahwa setiap umat yang ada di kementerian.
Sholatnya wajib di masjid yang bersangkutan.
Nggak boleh di tempat lain.
Sehingga ada ruang space dan berdiskusi mengidentifikasi siapa yang radikal.
Yang kedua ada ruang dialog sebenarnya.
Orang orang yang dianggap tersesat keyakinan dan imannya ini.
Itu aja sih sebenarnya. Oke.
Dialog harus diutamakan ya, Cananto?
Ya, dialog memang menjadi satu keharusan harus dilakukan melakukan pendekatan yang komprehensif.
Tapi langkah langkah yang teladan sebagai kepemimpin atau kementerian itu.
Satu sama lain juga seharusnya menjadi satu kesatuan.
Jadi jangan sampai pemahaman pengentasan radikalisme itu hanya dipasrahin satu departemen atau pihak polisi.
Karena semuanya itu ada, pasti ada embrionya ya.
Tentang pemahaman orang.
Tapi saya kira kita kan selama ini melakukan deradikalisasi dengan dialog dengan masyarakat.
Tapi ada satu hal yang mungkin luput dari pemahaman orang.
Mungkin ada masalah apa inti dari persoalan mereka melakukan itu, pemahaman itu.
Kalau menurut Anda apa soalnya?
Saya kira pertama pasti dari segi politik, kekecewaan, terus kesejahteraan.
Berarti kan yang harus dijawab itu dulu.
Ketimbang kita diskusi panjang nggak sejahtera-sejahtera.
Jadi jawabannya nggak selesai.
Tapi memang kita harus banyak melakukan yang ketiga pendidikan. Pendidikan.
Pendidikan kita juga harus segera dibenahi.
Bagaimana nilai ideologi itu juga harus masif.
Sekarang dengan kecanggihan teknologi, ideologi dan model pembelajaran tentang ideologi Pancasila dan kenegaraan kan sudah mulai tergerus.
Jadi apa masyarakatnya, anak-anak milenialnya juga tidak terlalu tertarik.
Maka metode kebangsaannya juga harus dimodernisasi.
Agar pemahaman kebangsaan itu harus lebih kuat.
Jadi tidak hanya soal game.
Kalau zaman kami kan ada, walaupun dianggap pemaksaan ideologi juga.
Tapi kan sekarang masalahnya apa solusinya kalau misalnya GBHN, BMPMK tidak diwajibkan?
Sekarang solusinya apa?
Dikasih ke publik kah? Atau ke tugas siapa ini untuk menarasikan semua?
Sehingga kita publik memberikan mencari yang lain, informasi yang lain.
Sehingga nilainya menjadi berkurang.
Karena tidak ada sumber resmi dari pemerintah gitu ya.
Pendekatan yang kami tahu bahwa kita sudah banyak melakukan banyak pendekatan.
Tapi sekali lagi, apakah itu menjadi solusi terbaik dari persoalan yang dihadapi masyarakat?
Khawatir kan setiap masyarakat itu memiliki pingin rasa tenang begitu.
Gitu. Ya, tapi sekali lagi kalau siapa pun orang yang melakukan kekerasan atas nama agama itu, saya kira bukan agamanya yang menjadi stereotipnya.
Itu yang harus diselesaikan.
Itu adalah oknum yang saya kira perlu kita dakwahin bersama-sama.
Mas, saya kira kayak pemuda Muhammadiyah siap untuk melakukan bagian dari dakwah kami.
Untuk melakukan pendekatan-pendekatan yang bisa kami lakukan untuk menyadarkan bersama.
Bahwa kita bersama, nilai-nilai kita tidak perlu dipaksakan terhadap kepada orang.
Yang penting kita sama-sama memiliki ketenangan.
Yang kedua, kita harus meningkatkan sumbangsi kita terhadap nilai-nilai kebangsaan.

Oke, Pak Trubus, terakhir dari Anda.
Jadi siapa saja, kementerian mana saja yang harus bertanggung jawab soal ini?
Iya, menurut saya kan kementerian pertama ya Menko Polhukam kan sebagai tangan kanan pemerintah.
Di situ kemudian ada Kementerian Mendagri ya, Kemendagri, kemudian Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan dan Kementerian Agama.
Dan terakhir ya Kementerian Pertahanan.
Nah, itu sehingga kalau kita lihat memang polanya Pak Presiden menempatkan orang orang yang.
Backgroundnya seperti itu.
Nah, perlu diingat bahwa cara penyelesaiannya itu sebenarnya harus dilihat dulu radikalisme ini radikalisme yang bagaimana.
Kalau radikalisme misalnya terkait dengan agama, itu harus dialog cara penyelesaiannya.
Jadi dilakukan pendekatan dari istilahnya face to face lah gitu ya.
Jadi dengan pemerintah punya sumber dana, punya sumber daya, punya segalanya kebijakan.
Tinggal political aja yang kuat selesai.
Itu untuk agama.
Nah, yang untuk apa terkait dengan kebangsaan ya, jadi radikalisme kebangsaan, nah ini yang harus dengan penindakan hukum.
Penegakan hukum karena ini kan sifatnya adalah misalnya untuk mengganti Pancasila dengan ideologi lain atau dengan melakukan ya mengubah NKRI dengan bentuk yang lain kan gitu.
Nah, ini yang harus di ini.
Karena kita konteksnya sudah konteks kebangsaan.
Termasuk juga bagaimana menangani persoalan persoalan yang terkait dengan.
Isu-isu SARA itu gitu ya.
Supaya tidak muncul kan kasusnya di Papua.
Itu kan sebenarnya ketika layanan publik berbau sara kemudian muncul di situ menjadi meluas.
Yang awalnya hanya sifatnya ya biasa dalam masyarakat ini cuma berbeda pendapat, tapi kemudian menjadi muncul kekerasan.
Nah, ini hal hal seperti ini caranya lah diselesaikan dengan penegakan hukum.
Nah, jadi itu harus ada definisi.
Jelas sehingga nanti pemerintah ketika melaksanakan itu semua.
Akan terbentuk satu arah yang akan dicapai, yaitu mengenai SDM.
Kemudian penegakan Pancasila.
Kemudian yang ketiga mengenai keamanan.
Itu semuanya bisa terwujud semua.
Karena itu yang menjadi kunci ke depan untuk Indonesia menyongsong 2045 Indonesia Emas itu.
Nah, itu aja Mbak yang paling penting.
Kita akan melihat nanti kemudian kebijakan-kebijakan apa yang akan diambil oleh kementerian-kementerian khusus yang.
Seperti yang memang sudah ditempatkan secara khusus oleh
Presiden Joko Widodo untuk kemudian mengendalikan radikalisme di Indonesia.
Baik, terima kasih Pak Trubus.
Mas Adi, terima kasih banyak.
Cananto, terima kasih malam hari ini sudah berbincang.
CNN Indonesia Prime News segera kembali dengan informasi lain.